Bagi Anda para pencinta wisata flora, kami ajak Anda ke wahana baru di Kebun Raya Bogor, Jawa Barat.
Inilah Gria Anggrek di area Taman Koleksi Kebun Raya Bogor.
Galeri museum khusus tumbuhan cantik ini memamerkan ribuan spesies anggrek unik endemi penjuru Indonesia maupun kawin silang hibrida.
Total koleksi tanaman anggrek di Gria ini mencapai 800 suku, 4.000 marga, dan 1.000 jenis anggrek dari penjuru Indonesia.
Selain menarik wisatawan lokal, pelancong mancanegara juga antusias menikmati setiap ruang instalasi anggrek.
Yeah, I think it's my first time. It's kind of fine. They just
Just making fun.
No.
It's the first time I've been in.
Such a garden I've never been in, and it's very.
Amazing to see such a beautiful flowers.
Pengoperasian Griya Anggrek ini sekaligus dalam rangka memperingati
Hari jadi ke-205 Kebun Raya yang jatuh pada bulan Mei.
Tim Liputan CNN Indonesia.